Segera mengobati mereka semua. Baik. Apunten Gusti Ratu. Saya teh benar-benar melihat langsung bagaimana.
Rara Santang memukul Gusti Ratu Kentring Manik.
Kau dengar itu sendiri, Yunda.
Aku berkata jujur, bukan?
Apunten Gusti Ratu.
Yang saya tahu Nyimas Rara Santang melakukan itu karena terpaksa.
Karena Gusti Ratu Kentring Manik sudah melakukan.
Tindakan dan ucapan yang kasar terhadap Nyimas Rara Santang, Gusti Ratu.
Kurang ajar.
Beraninya kau berkata seperti itu?
Aku tidak bertindak dan berkata kasar.
Nimas Rara Santang yang salah menangkap apa yang aku katakan.
Sebaiknya kau katakan saja apa yang kau lihat.
jangan kau melukakan nyimah
jangan kau menangkap nyimah
Melebih-lebihkan perkara.
Apalagi perkara yang kau tidak ketahui.